Maka PKS menganggap biarkan institusi TNI dan Polri dan institusi sipil dikelola dengan dua manajemen yang berbeda.
PKS menganggap biarkan institusi TNI dan Polri dan institusi sipil dikelola dengan dua manajemen yang berbeda.